Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Timnas U23 Indonesia terus latihan di Paris, Prancis.
Dan siap menghadapi laga playoff melawan Timnas U23 Guinea.
Pelatih Timnas U23 Indonesia Shin Tae-yong menyebut.
Ada sejumlah tantangan yang harus dihadapi.
Timnas U23 Indonesia terus melakukan latihan.
Dan berusaha memenangkan pertandingan playoff.
Untuk mendapat tiket Olimpiade Paris 2024.
Menurut pelatih asal Korea Selatan ini,
Adaptasi makanan hingga kurangnya waktu istirahat.
Tim pelatih berusaha menjaga kondisi pemainnya tetap fit.
Dan cepat beradaptasi dengan cuaca di Prancis.
timnas u dua puluh tiga indonesia terus melakukan latihan
하고 그래서 회복하면서 뭐 부분 전술 훈련 뭐 이 정도.
timnas u dua puluh tiga indonesia terus melakukan latihan
입고 있고 상당히 온도차가.

상당히 중요하고 지금 어떻게 보면.

있고 하기 때문에 선수들이 그런 관리, 그런 게 가장 중요하다.

Justin Hubner tak bisa gabung karena timnas.
거고 그렇지만 우리가 마지막 한 경기.
Kehadiran Dewangga akan mengisi kekosongan.
Lini belakang setelah ditinggalkan Justin Hubner.
Yang kembali ke klubnya di Jepang. Dan Rizky
Yang terkena hukuman kartu merah di
Blora, Jawa Tengah berharap kemenangan bisa
Diraih skuad Garuda Muda. Ibunda Prata.
Arhan Surati meminta pemain bekerja.
Surati berharap para pemain bisa tampil all out.
Agar bisa membanggakan Indonesia.
Untuk Arhan dan kawan-kawan.
Tetap semangat, pantang menyerah.
Siapa pun lawanmu, kamu tetap harus bisa.
Dan ini kesempatan yang terakhir buat kalian.
Kamu tetap harus bisa semangat.
Tinggal beberapa jam lagi playoff Timnas U23 melawan Guinea.
Dan laga ini menjadi peluang terakhir Garuda Muda.
Untuk meraih tiket Olimpiade.
Alfeandra Dewangga menambah amunisi baru
Untuk kekuatan lini belakang Timnas U23.
Kita kupas dukungan laga playoff Garuda Muda melawan Guinea.
Sudah ada ayah dari Alfeandra Dewangga.
Bapak Puguh Santoso, dan nanti juga akan bergabung bersama kami
Duta Besar Republik Indonesia untuk Prancis, Bapak Muhammad Umar.
Selamat petang Pak Puguh, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Ya, dan sudah bergabung juga Bapak Muhammad Umar,
Selamat sore Pak Dubes, terima kasih waktunya sudah bergabung bersama kami.
Pak Dubes, bagaimana ini perjalanan nih, saya lihat masih ada di kendaraan nih.
Ini perjalanan menuju lokasi pertandingan atau bagaimana?
Ya, perjalanan menuju lokasi pertandingan dari Paris kira-kira 1,5 jam.
Bagaimana kalau dari informasi yang Anda dapatkan, persiapan dari para pemain timnas sendiri?
Ketibaan di Paris 2 hari yang lalu, timnas berlatih keras.
Untuk persiapan pertandingan sore ini waktu Paris, dan saya lihat semuanya sudah in place.
Insya Allah dalam kondisi prima semua untuk bertanding nanti.
Ini kalau dilihat antusiasnya di Indonesia cukup besar, harapannya cukup besar.
Kalau antusias diaspora di Prancis mendukung timnas seperti apa?
Sama seperti di Indonesia, antusias diaspora di sini sangat besar juga untuk bisa mengikuti.
Dan tentu sama juga kecewa karena tidak bisa menonton langsung.
Tapi alhamdulillah melalui channel streaming yang diberikan oleh FIFA, teman-teman di Perancis.
Akan bisa mengikuti dan tentu mendukung dan mendoakan untuk kemenangan timnas.
Selanjutnya saya coba ke Pak Puguh, ayah dari Alfeandra Dewangga.
Pak Pugu, selamat sore. Sudah ada komunikasi dengan Dewangga?
Usai Dewangga tiba di Prancis?
Ini tadi kemarin mau berangkat ke Paris, si Dewangga sudah minta doa restu.
Dan saat sampainya di Paris, dia mengabarkan bahwa perjalanan melelahkan, Pak.
Dan demi Indonesia aku siap berjuang untuk memenangkan playoff ini.
Artinya perjalanan cukup melelahkan, cukup jauh di perjalanan.
Apa yang Dewangga ceritakan juga selama latihan, Pak Pugo?
Ya, selama beliau latihan di Prancis, dia mengatakan udaranya sangat dingin sekali, Pak.
Yang penting semangat, kamu jangan cengeng lah jadi pemain sepak bola.
Yang penting di Prancis kamu harus all out, bermain yang bagus.
Bekerja sama dengan teman-teman.
Ini Dewangga setiap bertanding atau akan bertanding untuk laga besar,
Biasa bercerita dengan sang ayah atau keluarga ya Pak ya?
Ya, Dewa itu setiap mau main di liga maupun di timnas itu.
Kan ada grup WA keluarga, jadi 5 ibu, bapak, dan
ya dewa itu setiap mau main di liga maupun di timnas itu kan dia juga bercerita dengan keluarga ya pak ya
Kemarin Mas Dewa dipanggil untuk membantu timnas U23.
Untuk berlaga melawan Guinea. Apa
Dewa saat itu? Ya.
Kemarin waktu di Jakarta itu cuma Dewa itu mengatakan.
Pak, ini saya ndak bisa pulang ke Semarang.
Katanya dari PSSI saya disuruh ngurus visa untuk ke Prancis.
Jadi terus kami sama ibunya itu mengirimkan apa itu paspor ke Jakarta. Gitu.
Pak Dubes, ini kan pertandingan dilangsungkan tanpa penonton.
Apakah ada penjelasan khusus dari teman-teman panitia di sana?
Dan seperti apa pemberitaan media di Prancis terkait laga Garuda Muda melawan Guinea ini?
Ya, kalau mengenai pertandingan yang tidak disiarkan langsung memang karena ketersediaan dan pengaturan lapangannya ya.
Ini adalah lapangan yang digunakan, lapangan.
Tempat pusat pelatihan tim nasionalnya Perancis.
Sehingga ini stadion memang spesial tanpa disediakan tribun untuk penonton.
Sangat terbatas, ada hanya untuk official.
Kemudian kalau dari tanggapan publik tentu karena cukup luas.
Karena pemberitaan ini terkait dengan rencana penyelenggaraan Olimpik.
Di Perancis persiapan Olimpik sudah mulai gencar.
Terlihat secara fisik di berbagai sudut kota.
Paris khususnya, mulai dari bandara sampai ke pusat kota.
Dan sepak bola termasuk juga pertandingan sore ini antara Indonesia dengan Guinea.
Yang merupakan playoff untuk mendapatkan satu posisi dalam Olimpiade.
Yang nanti apalagi pemenangnya akan masuk ke dalam grup di mana Perancis akan ada di situ juga.
Sehingga ini menjadi perhatian juga di kalangan masyarakat Perancis.
Kemarin pelatih Shin Tae-yong sempat mengatakan bahwa ada sejumlah hambatan.
Mulai dari makanan, cuaca yang berbeda dengan Indonesia.
Kalau dari kedutaan sendiri sempat memberikan dukungan apa nih, Pak Dubes?
Tentu nomor satu kita mendukung mulai menjelang masuk ke Perancis ya dengan aspek keimigrasian.
Tentunya juga kita mencoba menjaga semangat.
Kita sempat juga berikan sedikit handout untuk teman-teman pemain khususnya.
Beberapa kue-kue seperti biasa.
Tapi yang sangat menurut saya penting adalah kita mengajak masyarakat.
Seperti dilihat di foto masyarakat Indonesia yang di Paris untuk ikut menyambut.
Sehingga menambah semangat semua pemain.
Kita memahami di suasananya tentu beda.
Banyak WNI dan juga pertandingannya diliput luas terus menerus.
Di Perancis jangan sampai, atau kita coba jangan sampai suasana kemeriahan dan dukungan besar itu jangan sampai drop.
Sehingga di Paris kedutaan mencoba menjaga itu untuk semua pemain.
Pak Puguh, terakhir apa harapan untuk Dewangga dan juga Garuda Muda?
Ya, bagi saya selaku orang tua.
Mengharapkan untuk Dewa untuk menjaga lini belakang.
Harus yang benar benar bagus.
Dan Indonesia juara untuk playoff.
Dan bisa langsung masuk ke Olimpiade Paris.
Terima kasih sekali lagi Pak Pugu Santoso, ayah dari Alfreandra Dewangga.
Dan juga Duta Besar Republik Indonesia untuk Perancis,
Pak Muhammad Omar sudah bergabung bersama kami.